Ampun, Edo. Kenapa kamu bengong-bengong gitu, Dok? Lihat tuh, Ndi. Edo tuh kayak gitu. Kerjaannya bengong aja. Kayak orang hilang ingatan. Mah.
Ingatan. Ya siapa lagi kalau bukan kamu, Edo? Masa ada cowok
Sampai-sampai Eyang menampar kamu, Nak.
Maafin Eyang ya.
Eyang nggak apa-apa kok.
Seharusnya Alena nggak bersikap seperti tadi, Eyang.
Karena Alena nggak bisa berbuat apa-apa buat Papi.
Tadi Alena sempat ngecek di internet.
Masalah informasi pendonoran ginjal.
Dan ada kemungkinan Alena bisa membantu Papi.
Walaupun memang kemungkinan itu masih sangat kecil.
Tapi sepertinya Alena bisa mendonorkan ginjal Alena untuk Papi.
Makanya besok Alena akan melakukan tes di lab.
Kamu jangan main-main, Alena.
Enggak, Eyang. Alena serius.
Alena akan melakukan apa pun untuk kesembuhan Papi, Eyang.
Makanya besok Alena akan melakukan tes urin dan tes darah.
Nggak usah, Ali.
Karena itu nggak perlu.
Tapi Alena mau mencoba ini, Eyang.
Tapi sudah nggak perlu, Alena.
Mendonorkan ginjalnya untuk papi.
Dia akan merahasiakannya pada papi.
Kamila mau mendonorkan ginjalnya untuk papi.
Dari Papi. Kamila memang.
Berhati mulia. Dia itu wanita yang
Luar biasa.
Sudah malam, kamu tidur ya.

Papi.
Kamu tidur.

Tante bingung, Indi.
Dari kemarin Edo tuh ngurung diri terus.
Ya itu, Tante juga nggak tahu kenapa, Ndi.
Makanya tante bingung.
Kalau bisa kamu bujukin ya.
Yuk masuk ya, Di.
Lihat tuh, Indi.
Edo tuh kayak gitu.
Kerjaannya bengong aja.
Ya siapa lagi kalau bukan kamu?

Udah dong, Edo.
Ya Mama ngomong yang sewajarnya, Do.
Kalau kamu menikah sama Indi,
Terus kamu bisa punya anak.
Darah daging kamu sendiri.
Jadi kamu nggak mimpi-mimpiin anak orang.
Mah, Eka tuh kemungkinan besar tuh anak Edo.
Darah daging Edo, cucu mama.
Jadi cucu mama.
Kamu tuh gimana sih, Dok?
Kalau kamu punya anak.
Yang nggak jelas bapaknya.
Mama sih malu, Do.
Apalagi kalau tetangga-tetangga tahu.
Kalau kamu itu rebutan anak haram.
Ma, dia bukan anak haram.
Dan Edo akan ngerebut dia dari keluarganya Fadil.
Dan Edo akan ganti nama dia.
Ma, bukan Kava, tapi Eka.
Kamila kan udah menolak.
Untuk tes ulang.
Jadi mana buktinya?
Jadi saran Mama, Edo.
Sebelum kamu benar-benar jadi gila.
Lebih baik kamu menikah sama Indi.
Biar Indi aja yang ngomong sama Edo.
Kamu aja yang ngomong.
Tante tuh capek sama dia.
Apa sih kayak beo aja?
Bawel tau nggak?
Orang yang udah nemuin jalan buntu.
Itu nggak seharusnya maju terus.
Dia nggak boleh maksa, Do.
Dia seharusnya putar arah.
Atau enggak dia mundur pelan-pelan.
Seenggaknya kamu masih bisa jalan.
Daripada kamu mentok nungguin nasib.
Kalau kamu udah mentok sama Kamila.
Kamu nggak boleh maksain terus, Do.
Karena itu semua nggak ada gunanya.
Lebih baik kamu putar arah sama orang.
Yang udah setia nungguin kamu selama ini.
Orang itu adalah aku, Dok.
Kamu tuh aneh banget ya.
Kamu tuh udah mati rasa apa?
Kamu tuh tahu gak sih?
Aku tuh udah nyanyiin kamu tuh berapa kali.
Aku udah nolak kamu tuh berkali-kali.
Tapi kamu tetap masih ngarepin aku.
Apa cowok lain tuh banyak yang nggak mau sama kamu, hah?
Aku tuh serius, Dok.
Apa yang aku lakuin selama ini?
Itu karena aku tulus cinta sama kamu.
Kamu cinta sama aku?
Kamu mau pacaran sama orang yang hatinya udah mati?
Karena aku tuh cinta sama Kamila.
Dan kalau Kamila tolak aku,
Aku bilang mau?
Aku mau pacaran sama orang yang hatinya udah mati.
Asal orang itu kamu.
Dengan cinta aku yang tulus ke kamu.
Aku bisa menghidupkan cinta kamu yang udah mati.
Kamu mau terima aku kan?
Saya minta
Maaf, Farah. Sekarang saya merawat Haris. Laki.
Mencampakkan kamu itu.
kalau aku paham dia
Selamat siang, Dok.
Selamat siang, Bu Laras.
Maaf ya kalau kedatangan saya mengganggu dokter.
Tidak apa-apa, Ibu.
Silakan, silakan, silakan, Bu Laras.
Saya cuma mau menanyakan.
Ada hal yang mengganjal aja sih.
Mudah-mudahan sih dokter tidak keberatan sama pertanyaan saya ya.
Saya dengar dari Butini.
Katanya dulu Dokter Effendi sama Haris bersahabat.
Ya, ya begitulah Ibu Laras.
Itu dia, Dok, yang saya heran.
Kenapa waktu saya menawarkan dokter
Haris itu menolak.
Haris nggak mau ditangani sama dokter.
Bahkan Haris minta saya untuk mencarikan dokter lain buat dia.
Haris sempat tidak mau dirawat saya.
Lebih heran lagi begitu saya dengar.
Ternyata Dokter Effendi.
Pernah bersahabat sama Haris.
Maaf ya kalau pertanyaan saya ini lancang.
Tapi kita kan berteman sudah cukup lama ya, Dok.
Kalau saya boleh tahu nih dok.
Sebenarnya ada masalah apa sih dokter sama Haris?
Iya, Ibu Laras.
Saya dan Haris dulu memang dekat sekali.
Tapi karena satu hal kita berselisih.
Dan hal itulah yang membuat hubungan saya dan Haris memburuk.
Karena Haris telah mengecewakan saya, Bu Laras.
Haris pernah mengecewakan dokter.
Apa itu satu halnya, Dok?
Tapi saya tidak mau menjelek-jelekan Haris.
Kalau memang ibu mau tahu.
Silakan Ibu tanyakan saja langsung sama dia.
Jadi Mbak Kamila menginginkan konsep pernikahan yang seperti apa?
Yang tradisional atau yang modern?
Kamu ditanyain tuh sama mbaknya.
Oh ya, tadi Mbak nanya apa?

Ini ada konsep tradisional.
Dan yang ini yang modern.
Mbak Kamila menginginkan yang mana?
Mbak, saya mau bicara sama calon istri saya dulu ya.
Yaudah, nggak apa-apa, Mas.
Kalau gitu kami tinggal sebentar.
Kamu gak senang sama rencana pernikahan ini?
Enggak, bukan itu kok, Kak.
Kamila kepikiran sama papa.
Kamila bisa bahagia di sini.
Merencanakan pernikahan Kamila.
Tapi papa sedang terbaring di rumah sakit.
Kalau rencana pernikahan ini.
Udah bikin pikiran kamu terbebani.
Aku bukannya mau.
Menyepelekan papa kamu yang lagi sakit.
Tapi Kava butuh akte kelahiran, Mila.
Dia butuh seorang ayah.
Karena itu kita harus menikah, Mila.
Dan bukan cuma itu.
Kita juga harus menyelamatkan Kava dari gangguan Edo.
Selama Kava belum resmi jadi anak aku.
Dan kamu belum sah jadi istri aku.
Edo akan terus mengejar kalian, Mila.

Kamu dan aku udah resmi jadi suami istri.
Edo gak akan berani lagi macam-macam sama kalian.
Jadi tolong dipikirin ya, Mila.
Ya udah kita lihat lagi ya.
Mas.
kita berangkat aja ya
Mila nggak kenapa-napa.
Kalau suasana hati kamu udah tenang ya.
Mila gak apa-apa.
Pernikahan kita nggak boleh direncanakan dengan hati yang sedih.
Apalagi dengan emosi.
Sekarang kita pulang aja ya.